Survei Indikator Politik Indonesia menunjukkan tingkat keterpilihan Jokowi jauh meninggalkan Prabowo Subianto.
Dan menanggapi hal itu, Prabowo menyebut jika hasil survei tergantung pada siapa yang bayar.